Rizik Sihab yang kini merupakan imam besar dari Ormas Front Pembela Islam.
Mempunyai sejarah kontroversi yang cukup panjang.
Beberapa kali dirinya juga harus berhadapan dengan hukum.
Sejak organisasi masyarakat Front Pembela Islam didirikan,
Beberapa peristiwa terjadi di sejumlah lokasi.
Hal itu membuat pemimpin FPI Rizik Sihab harus berurusan dengan hukum.
Akibat perbuatannya ataupun anak buahnya.
Pada 2002, FPI melakukan sweeping tempat hiburan malam di kawasan Ciputat.
Yang disertai aksi kekerasan dan perusakan.
Hal itu membuat Rizik dianggap bertanggung jawab dan menjalani persidangan.
Hakim memvonis Rizik 7 bulan penjara.
Pada awal Juni 2008, FPI melakukan pembubaran paksa demonstrasi Aliansi Kebangsaan.
Untuk kebebasan beragama dan berkeyakinan.
Mereka menolak hadirnya Ahmadiyah yang dianggap sesat.
Aksi kekerasan dan perusakan fasilitas umum pun.
Rizik ditangkap lagi karena dianggap bertanggung jawab.
Hakim memvonisnya 1 tahun 6 bulan penjara.
Pada 2016, Rizik kembali berhadapan dengan hukum.
Akibat ucapannya di berbagai tempat.
Banyak pihak melapor pada aparat penegak hukum.
Karena Rizik dinilai menodai, menghina, dan melakukan aksi kebencian.
Pada Oktober 2016, Putri Proklamator Rahmawati Soekarno Putri.
Melaporkan Rizik karena dianggap menghina Pancasila.
Saat berceramah di lapangan Gasibu, Bandung pada 2010.
Selain itu, ia dilaporkan sejumlah LSM karena menuding Sudah. Ada 2.000, ada
Logo Bank Indonesia dalam lembaran rupiah sebagai logo Partai Komunis Indonesia. Ada 10.000. Lagi-lagi yang dinyatakan kalau air.
Mahasiswa Katolik Republik Indonesia dan beberapa kelompok masyarakat lain.
Pada akhir Desember 2016 juga melaporkan Rizik dengan tuduhan melakukan penodaan agama.
Karena menyinggung cerita umat Kristiani.
Seorang hansip di Bekasi ikut melaporkan pemimpin FPI ini.
Ke kepolisian karena menyebut Kepala Polisi Daerah Metro Jaya.
Sebagai jenderal berotak hansip.
Pada akhir Januari 2017, Rizik pun menjadi tersangka Polda Jawa Barat.
Atas kasus penghinaan terhadap Pancasila.
Muhammad Rifqi, CNN Indonesia.